Saya sering sudah menyampaikan.
Ke Pak Menpan RB.
Harus ada tolok ukur yang jelas.
Harus ada reward yang jelas.
Jangan sampai kerja.
Sampai tengah malam.
Saya lihat, pernah saya ke daerah.
Kepala sekolah dan guru ini kerja.
Sampai malam-malam ini urusan apa?
Bukan urusan menyiapkan, merencanakan.
Kegiatan belajar mengajar.
Tapi urusannya SPJ.
Oleh sebab itu saya balik ke sini.
Saya sampaikan ke Menteri Keuangan.
Bu, ini sistem ini harus dirombak.
Sehingga orientasi ASN kita.
Tidak menyiapkan SPJ.
Tapi jangan sampai-sampai.
Itu belum anaknya.
Karena dari pusat 43.
Begitu sampai provinsi.
Begitu sampai kabupaten, sampai kota.
Bisa menjadi 120-an.